Setelah tampil di FIBA Asia Cup 2022, seluruh pemain timnas basket Indonesia akan dikembalikan ke klub masing-masing.
Untuk tampil di ajang playoff IBL Agustus mendatang.
Pemain naturalisasi Marquis Bolden juga untuk sementara akan kembali ke Amerika Serikat.
Setelah musim IBL usai, pemusatan latihan akan kembali dilanjutkan.
Sebagai bagian dari persiapan tampil di SEA Games dan Asian Games tahun depan.
Rencana menggelar training camp di luar negeri juga telah disiapkan.
Meski gagal meraih tiket tampil di FIBA World Cup 2023 setelah tersisih di babak playoff perempat final FIBA Asia Cup 2023.
Ketua Umum Perbasi Dani Kosasih tetap optimistis timnas basket Indonesia masih bisa berlaga di FIBA World Cup 2022.
Sebagai usaha meningkatkan level kompetisi IBL dan Timnas Basket Indonesia,
Perbasi akan menseleksi pemain muda potensial di 11 kota di Indonesia.
Perbasi juga akan mencari pemain-pemain keturunan Indonesia yang ada di luar negeri untuk bisa kembali ke Indonesia.
perbasi akan mencari pemain pemain keturunan indonesia yang ada di luar negeri untuk bisa ke indonesia
di fiba asia cup dua ribu dua puluh
Indonesia kalah dari Tiongkok 108-58 di babak playoff perempat final. Satu-satunya kemenangan diraih Indonesia.
Atas Arab Saudi di babak penyisian Grup A dengan skor 80-54. Erlangga Wisnuaji, Andriawan Saputra, Jakarta.